Belum move on dari Rara.
Tetap semangat, jangan baper.
Makasih Ardi, sorry banget.
Yuk, yuk, yuk, yuk. Yuk.
Yuk.
Demi kebangsaan IPS.
Oke, semuanya dengerin ya.
Yang paling penting dalam permainan ini.
Kita harus jaga kekompakan.
Dan kita harus kerjasama.
Untuk saling melindungi.
Sebisa mungkin lindungi kawan kalian.
Dan satu hal lagi.
Kita harus menang dari tim IPS.
Kalau kita lebih hebat daripada mereka.
Intinya kita harus kompak dan jaga satu sama lain.
Gue yakin kita pasti bakal menang.
Gue juga yakin.
Tapi yang jaga bendera kita siapa?
Oh, ini aja, Tina, Tini sama Bella yang bakal jaga bendera.
Cepetan. Ini waktu yang tepat.
Harus tahu kalau dia bukan satu.
Cepat!
Peluru, Div. Kalau peluru habis, tentara negara IPS juga berkurang.
Maju!
Pahlawannya Rara, Ardi. Kayaknya Davin marah banget deh lihat Rara diselamatin Ardi.
Gue yakin banget Davin pasti belum move on dari Rara.